Ya, gelombang unjuk rasa mahasiswa masih terjadi.
Belum selesai hari ini sudah ada ajakan untuk berunjuk rasa besok.
Dan bagaimanapun juga kita harus ingat, unjuk rasa yang kemarin juga masih menyisakan masalah.
Ada dugaan kekerasan yang dilakukan aparat dan kemudian juga ada beberapa mahasiswa yang dikatakan masih belum jelas keberadaannya.
Malam hari ini di meja saya di CNN Indonesia sudah ada Elang Kadep Kajian Strategis BEM UI.
Elang, selamat malam. Terima kasih sudah hadir di sini.
Dan juga ada Arief Maulana, Direktur LBH Jakarta.
Mas Arief, selamat malam. Terima kasih sudah hadir.
Saya ke Mas Arief dulu ya.
Mas Arief, bagaimana perkembangan sejauh ini memantau unjuk rasa yang kemarin terjadi?
LBH apakah sudah bisa mendapatkan akses?
Karena kalau tadi siang informasinya belum bisa mendapatkan akses untuk mendampingi teman-teman mahasiswa.
Iya, kami YLBH Jakarta bersama kawan-kawan tim advokasi.
Ya, ada LBH Masyarakat, ada Kontras, kemudian ada ICJR, ada LBH Pers, dan juga beberapa kawan yang lain.
Dari tadi siang kami sudah turun ke lapangan, khususnya ke Polda Metro Jaya dan juga ke Polres Jakarta Barat.
Karena informasi yang kami terima, teman-teman mahasiswa dan juga ada informasi juga warga ditangkap dan dibawa ke sana.
Dan dari data yang kami peroleh, kontak semalam itu kurang lebih ada 50-an orang yang kemudian tidak tahu keberadaannya di mana.
Dan kemungkinannya tiga. Pertama, memang dia mungkin dirawat di rumah sakit atau kemudian ditangkap.
Atau yang ketiga mungkin masih dalam perjalanan atau mereka menyelamatkan diri.
Karena informasi yang kami peroleh juga kepolisian melakukan penyisiran ya kemarin di sekitar lokasi.
Nah, dan dari pantauan kami sampai dengan hari ini malam ini, informasi tadi pagi ada 94 yang kemudian ditahan di Polda dan juga 49 yang dibawa di Polres Jakarta Barat.
Tetapi setelah kami turun tadi di Polda Metro Jaya itu kami baru bisa mendata kurang lebih 31 orang.
Dan di Polres Jakarta Pusat kami baru bisa mendata.
Kurang lebih 7 orang.
Maksudnya kami baru bisa mendata itu apa maksudnya? Artinya begini.
Atau bagaimana? Kami baru dapat informasi kalau di Polda itu hanya ketemu dengan mahasiswa kurang lebih 31 orang.
Nah, bicara soal akses ini persoalan.
Ya, dari tadi siang tadi kami menyampaikan konferensi pers di LBH bersama teman-teman aliansi ya, Masyarakat untuk Keadilan dan Demokrasi.
Kita sampaikan bahwa.
Kita sangat berharap kepolisian, rumah sakit, dan juga instansi terkait untuk terbuka.
Untuk kemudian membuka informasi mengenai keberadaan berapa yang dirawat, berapa yang ditangkap, dan namanya siapa saja, dari mana saja.
Supaya warga, khususnya orang tua orang tua dari mahasiswa, kemudian juga kampus, dan mungkin teman teman mereka juga tahu keberadaan kawan kawannya yang belum kembali ke rumah atau belum kembali ke kampus.
Yang terjadi di lapangan itu Polda Metro Jaya masih belum terbuka.
Mereka tidak memberikan akses kepada kami untuk bisa bertemu dengan kawan-kawan yang ditahan, yang ditangkap, sorry.
Dan juga terkait dengan teman teman yang dirawat semalam itu juga seperti itu.
Ada rumah sakit yang tidak mau membuka informasi berapa yang dirawat, berapa yang kemudian luka, dan lain sebagainya.
Sementara di Polres Jakarta Pusat, Jakarta Barat juga demikian.
Kita tidak diperkenankan untuk bisa mengetahui berapa mahasiswa yang kemudian ditangkap di sana.
Dan sampai hari ini baru tadi sore ada informasi bahwa orang tua salah satu orang tua dari mahasiswa itu bisa kemudian memberikan kuasa ke kami.
Dan kami baru kemudian mencoba juga untuk bertemu dengan kawan mahasiswa yang kemudian ditangkap.
Jadi intinya adalah.
Akses bantuan hukum masih sulit.
Sementara sebetulnya hak atas bantuan hukum ini sangat diperlukan oleh kawan-kawan mahasiswa.
Mengingat ini persoalan ditangkap artinya dituduh melakukan sebuah tindak pidana.
Dan di saat itulah mereka membutuhkan akses bantuan hukum.
Dan prinsip praduga tidak bersalah harus kemudian dikedepankan.
Elang, saya ingin mengonfirmasi beberapa hal.
Kemarin ketika unjuk rasa berlangsung dan kemudian selepas maghrib.
Kami juga sempat telewicara dengan teman dari Unika Atmajaya.
Menanyakan apa yang terjadi saat ini di gedung DPR.
Ada yang berlari, ada yang melempar, ada yang kemudian sampai malam ada yang disisir.
Dan di sekitar stasiun Palmerah.
Kalau misalnya informasi yang Anda dapat, apakah benar ada yang menunggangi?
Apakah benar ada sebagian perusuh di dalamnya seperti yang dikatakan itu?
Atau apa yang terjadi, Elang?
Mungkin terkait dengan penyisiran ya.
Pertama, penyisiran benar terjadi.
Jadi kemarin setelah jam 18 itu kan bubar di DPR semua.
Kemudian ke mana teman-teman?
Massa UI ditarik ke kawasan Plaza Senayan.
Ada juga yang di Gelora Bung Karno.
Dan saat itu dan berangsur-angsur untuk dipulangkan ke Universitas Indonesia.
Kita clear di situ ketika sudah ada instruksi pemulangan, kita melakukan pemulangan.
Dalam artian di sini.
Koordinasi dari Universitas Indonesia sudah jelas untuk taat pada instruksi kepolisian.
Yang kami sayangkan di sini ada beberapa kawan kami yang terjebak dan ingin pulang justru.
Jadi ada 12 mahasiswa Universitas Indonesia yang terjebak di sekitar stasiun.
Di situ ada massa yang cukup ribut.
Melakukan cukup rusuh dan juga ada dari kepolisian juga.
Sehingga sangat tidak kondusif untuk akhirnya pulang.
Sebagian mahasiswa Universitas Indonesia ada yang terjebak di hotel.
Dan itu juga hal yang sama terjadi.
Pun apabila kita berpatokan pada peraturan.
Jelas pembubaran aksi itu dilakukan mulai pada pukul 16.00, sorry, 18.00, jam 6. 18.
Kita merasakan sudah ada smoke bomb itu sekitar jam 4 sampai jam 5.
Dan smoke bomnya sangat banyak.
Dan kita juga mempertanyakan proporsionalitasnya dengan tindakan dari massa aksi di situ.
Kalau terkait dengan apakah ada pihak yang menunggangi.
Pertama, jelas kalau tuntutan dari kawan-kawan mahasiswa di sini jelas untuk menolak beberapa peraturan-peraturan yang bermasalah.
Soal bahwa kemudian ada framing seakan akan mahasiswa ingin menurunkan presiden.
Itu jelas framing yang bermasalah.
Framing yang salah.
Framing yang salah jelas.
BEM Universitas Indonesia.
Tapi teman teman mahasiswa mengetahui bahwa ada framing itu dituduhkan kepada teman teman kan?
BEM Universitas Indonesia melakukan klarifikasi dalam official account BEM Universitas Indonesia.
Kita menjelaskan aksi apa saja yang kita turun dalam semenjak bulan awal September.
Termasuk penolakan terhadap undang-undang KPK, capim KPK bermasalah.
Dan termasuk ini menjaga aksi permohonan untuk menuntaskan amanat reformasi.
Tapi kita juga tegaskan di situ bahwa ini tidak terkait dengan.

Penurunan presiden.
Kami juga menemukan ada poster-poster tidak bertanggung jawab seakan-akan.
Yang seakan-akan sengaja titik aksi dan jam aksinya itu disamakan.
Pun kalau seandainya hashtag hashtag tidak bertanggung jawab tersebut.
Juga kita bisa lihat dari beberapa analisis online.
Antara hashtag let's say reformasi di korupsi.
kawan kawan jogja itu konstan kenaikannya
Sementara hashtag hashtag yang seakan akan mahasiswa hendak melakukan makar.
Itu dia grafiknya seperti ini.
Jelas itu apalagi kalau bukan buzzer.
Kalau seandainya poin-poin tuntutan kami jelas, kami ditunggangi rakyat.
Karena itu adalah poin-poin yang dirasakan oleh rakyat.
RUKUHP, Undang-Undang KPK, Undang-Undang Permasyarakatan, Undang-Undang Pertanahan.
Yang sangat diresahkan oleh kawan-kawan petani.
Dan juga kita kalau dari BEM UI mendorong pengesahan undang-undang penghapusan kekerasan seksual.
Karena sudah banyak sekali kasus kekerasan seksual yang masih belum dapat diselesaikan.
Dengan regulasi yang ada sekarang.
Kemudian ada kemudian beberapa pertanyaan dari anggota DPR yang kemarin sempat saya wawancarai.
Mengapa turun sekarang?
Apakah kemudian saluran komunikasinya sudah dirasa mampet?
Dan kemudian supaya lebih gaungnya lebih terdengar.
Baiklah, kita harus turun. Apakah ada pertimbangan-pertimbangan itu?
Kenapa harus turun sekarang? Jelas.
Karena DPR sedang melakukan beberapa rapat sekarang.
Kita juga sangat menyayangkan beberapa statement yang seakan-akan DPR itu.
Tidak memiliki marwah perwakilan rakyat maupun pembentukan peraturan perundang-undangan, pembentukan undang-undang di situ.
Jelas kita turun karena DPR bisa dengan enaknya menyatakan.
Oh iya, kalau bermasalah judicial review saja.
Itu secara tidak langsung pembuat undang-undang di situ menyatakan.
Ya sudah, kita patahkan saja tangannya. Nanti kan bisa di gips lagi kan.
Diserahkan, dilempar kepada lembaga lain gitu.
Pun di sini kita lihat pemerintah juga seakan-akan dan DPR juga lempar-lemparan.
Terkait dengan siapa seakan-akan presiden menolak, seakan-akan DPR menolak juga.
Tapi pada akhirnya, let's say undang-undang KPK, kita lihat di media sosial statement-statement.
Bahwa Bapak Jokowi menolak.
Tapi pada kenyataannya hanya poin-poin kecil saja dan itu pun juga tidak menyelesaikan masalah dari.
Revisi Undang-Undang KPK ini sendiri.
Oke, baik. Sudah bergabung bersama kami sekarang melalui telepon.
Bang Ali Mohtar Ngabalin, tenaga ahli utama KSP.
Selamat malam, Bang Abalin.
Ya, selamat malam Putri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.

Aksi kemarin kita tahu kemudian memang sudah ada beberapa yang dikabulkan.
Dan kemudian juga pemerintah mengatakan pemerintah mendengar mahasiswa.
Tapi tampaknya teman-teman ini masih merasa belum cukup didengarkan, Bang Abalin.
Apa yang terjadi?
Ya, mesti pertanyaannya ke Adinda Ketua BEM.
Apa yang belum kelar di situ? Mesti pertanyaannya begitu.
Ketika membicarakan mengenai empat pengesahan rancangan undang-undang yang dipersiapkan.
Satu dari DPR, kemudian tiga dari pemerintah.
Seketika setelah rapat konsultasi dengan Bapak Presiden.
Bersama-sama dengan pimpinan dewan.
Ya, Presiden menyampaikan kepada DPR tentang penundaan.
Dimaksudkan dalam dua hal.
Hal yang pertama itu adalah.
Ada waktu yang cukup untuk bisa DPR bersama pemerintah.
Kemudian menyisir, istilah Bapak Presiden itu adalah menyisir pasal dan ayat mana yang kontroversi.
Atau mana yang menjadi resisten di tengah-tengah masyarakat.
Yang kedua, paling tidak itu adalah mendengar suara dari masyarakat yang diwakilkan oleh mahasiswa.
Karena Presiden sempat mengatakan bahwa demonstrasi itu adalah ruang di mana negara membuka ruang.
Undang-undang membuka ruang untuk masyarakat.
Dalam hal ini mahasiswa menyampaikan aspirasinya.
Sepanjang tentu tidak terjadi kerusakan atas fasilitas umum.
Kemudian tidak mengganggu sarana prasarana umum atau orang lain.
Dalam menggunakan sarana prasarana umum.
Kemudian bisa menjaga situasi keamanan dengan baik.
Itu aja prinsipnya.
Memang kalau misalnya didengarkan memang terdengar standar.
Tapi saya tahu itu memang keinginan pemerintah.
Kalau tadi Anda katakan.
Pak Ngabalin, pemerintah mendengar mahasiswa.
Mendengarnya seberapa mendengar sih?
Bagaimanapun juga soal RK.
KUHP itu kan toh memang juga pemerintah yang menyampaikan sejak awal.
Jadi kemudian ada beberapa permintaan.
Dan apakah pemerintah melihat ini juga sebagai apa ya?
Sebuah kekecewaan dihitung sebagai itu atau tidak?
Tidak, pengalaman saya di DPR RI ya.
Tidak saja menjadi anggota biasa.
Tapi saya juga ada di badan legislasi.
Pada waktu Badan Legislasi Dewan Perwakilan.
Terkadang memang DPR.
Telah berbulan-bulan melakukan rapat dengar pendapat umum.
Kadang-kadang memang DPR.
Kami merasa bahwa oh ini sudah pas, ini sudah ini.
Ya, kadang-kadang juga kita mau.
Kemudian begitu juga dengan pemerintah.
Tapi kan undang-undang ini kan dilaksanakan.
Kemudian yang terasa langsung itu kan kepada masyarakat.
Jadi kalau masyarakat dalam hal ini.
Ini mas mahasiswa.
Kemudian merasa ada yang belum pas.
Ada yang belum beres atau pasal atau undang-undangnya.
Itulah yang saya maksudkan tadi dengan pernyataan Bapak Presiden.
Bahwa kita perlu waktu, kita perlu ruang, kita duduk kembali.
Jadi normal normal saja sebetulnya.
Cuma memang persoalan yang paling mendasar begini.
Saya ingin katakan, Pak, kan Mbak Putri tahu.
Kita ini kan Ketua Front Solidaritas Mahasiswa Islam Indonesia.
Saya pernah menjadi ketua, ya.
Saya pernah juga di Universitas Indonesia, ya, di komunikasi.
Jadi memimpin kayak begini kan.
Cuma memang dulu itu tidak ada kita dalam hal undang-undang.
Memang dulu kita berbeda.
Tapi kalau sekarang menurut saya memang.
Ada hal yang apakah mungkin.
Tidak dilakukan terkait dengan sosialisasi terhadap.
Apa yang sedang dibahas dan apa yang sedang diputuskan.
Sampai kepada mahasiswa.
Itu juga menjadi persoalan sebetulnya.
Tapi it's okay, ini kan sekarang sudah seperti hari ini.
Sehingga yang paling pokok sekarang adalah kita bisa menjaga.
Situasi dan keamanan jauh lebih baik.
Posisinya juga sekarang berbeda, Bang Ali.
Bagaimanapun kan sekarang Anda berada di dalam pemerintahan.
Dan tentu saja.
Point of view-nya berbeda dengan teman-teman yang berada di jalan kemarin.
Tapi saya penasaran sebenarnya Bang Abalin.
Apakah Pak Presiden memperhatikan, mengamati, mengikuti?
Apa yang terjadi sepanjang hari kemarin.
Ketika unjuk rasa mahasiswa.
Kemudian kami memiliki gambar-gambar mahasiswa.
Ditembaki oleh gas air mata.
Kemudian ada penyisiran mahasiswa juga sudah terkonfirmasi.
Oleh teman-teman BEM UI.
Apakah mengikuti itu atau tidak?
Lalu bagaimana responnya sebenarnya?
Karena kami media belum mendapatkan itu sampai hari ini.
Ya, kalau presiden kemarin itu kan ada beberapa acara.
Yang sudah terjadwal sekitar 2-3 bulan yang lalu ya.
Jadi seperti kalau teman-teman demonstrasi di lapangan.
Tentu Presiden berharap bahwa situasinya akan baik.
Karena ini sudah menjadi kewenangan aparat.
Dan pemangku kuasa keamanan dalam negeri.
Sehingga tentu saja presiden tahu.
Tentu saja Presiden tahu dari laporan yang disampaikan kepada beliau.
Maksudnya sudah menjadi kewenangan aparat penegak hukum itu apa, Pak Ngabalin?
Siapa lagi kalau bukan polisi?
Kalau ada menjaga keamanan di lapangan. Oke.
Oke, menjaga keamanan di lapangan. Bagaimana dengan suara-suaranya?
Enggak, maksudnya menjaga keamanan di lapangan ini.
Kemudian di sini ada teman LBH nih kebetulan.
Mungkin bisa langsung menceritakan apa permasalahan yang ditemukan sekarang ya.
Tunggu dulu, kita sekarang jeda dulu ya.
Pak Ngabalin tetap bersama kami, tetap di CNN Indonesia Breaking News.
Nanti setelah jeda ya, Mas.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Sambil kami menunggu situasi terkini dari flyover Slipi.
Sekitar setengah jam yang lalu atau 1,5 jam yang lalu.
Masih terjadi konsentrasi massa di kawasan Flyover Slipi di kawasan Jakarta Barat.
Kita masih menunggu dan masih ada konsentrasi massa sampai malam hari ini.
Kami masih menunggu gambar terbaru dari sana.
Saya ke Arief dulu. Arief mungkin bisa langsung sampaikan kepada mumpung ada perwakilan dari pemerintah, sekalipun tidak hadir di studio tapi tersambung melalui telepon.
Apa kesulitan-kesulitan yang ditemui ketika mendata teman-teman yang sampai saat ini masih cukup sulit?
Pak Ngabalin masih bersama kami.
Ya, saya masih mendengar.
Baik, baik. Mas Arief dari Direktur LBH Jakarta, Pak Ngabalin.
Pak Ngabalin, ini ada persoalan mengenai bagaimana kepolisian menyikapi aksi mahasiswa kemarin.
Dan mungkin hari ini pelajar-pelajar yang kemudian juga ikut aksi di DPR, dan kita melihat kepolisian bersikap represif dan pendekatannya pendekatan kekerasan.
Yang ini kami sesalkan ya.
Dan kita sebetulnya.
Tidak berharap itu terjadi.
Seperti halnya di kasus mahasiswa kemarin, justru pemicu masa chaos itu adalah adanya water cannon yang ditembakkan dan selanjutnya diikuti dengan gas air mata yang dilemparkan berulang kali.
Dan itu dilakukan kurang lebih jam 4, jam 5.
Ini kenapa seperti itu, Pak Ngabalin?
Dan berikutnya adalah.
Ada kurang lebih 94 orang informasi dari Polda ini yang ditangkap.
Kemudian ada 49 juga yang ditangkap juga.
Ini ada di Polda dan juga di Polres Jakarta Barat informasi awalnya.
Tapi kami baru bisa memverifikasi kurang lebih 40 orang.
Dan yang menjadi persoalan adalah akses kami untuk bisa mendampingi kawan-kawan mahasiswa.
Untuk bisa mencari informasi.
Membantu rekan-rekan.
Mereka di kampus atau keluarga mereka yang mencari keberadaan kawan-kawan mahasiswa ini jadi sulit.
Ketika kepolisian tidak membuka ruang, tidak kemudian membuka akses bantuan hukum.
Di mana kami tim kuasa hukum kesulitan untuk bisa mengakses mereka. Ini.
Dan selanjutnya juga dari rumah sakit itu tidak membuka informasi mengenai berapa dan nama-nama dan juga dari mana saja mahasiswa yang.
Menjadi korban dari peristiwa semalam.
Saya pikir ini penting untuk kemudian segera ditindaklanjuti.
Ini persoalan serius, persoalan kemanusiaan yang mestinya instansi terkait itu kemudian membuka.
Terlebih terkait dengan hak atas bantuan hukum.
Ini hak konstitusional yang dijamin di KUHAP kita.
Oke, Pak Ngabalin.
Ya, yang pertama saya harus menyampaikan bahwa sampai pada tingkat teknis seperti yang Bung Arief sampaikan.
Tentu ini menjadi kompetensi yang bisa dan langsung dikomunikasikan dengan pihak Polda Metro Jaya atau dengan Mabes Polri.
Per jam 5.15 menit tadi, 17 lewat 15 menit tadi.
Sentra Komunikasi Polda Metro Jaya membuka ruang itu untuk siapa saja yang merasa perlu mendapatkan informasi.
Atau mengkomunikasikan langsung dengan Polda.
Di Mabes Polri, tadi saya dari Mabes Polri juga mendapatkan informasi yang sama.
Jadi mungkin besok atau setelah selesai turun siaran dengan situasi yang di lapangan masih seperti begini.
Tentu bapak bapak kita di Polda maupun di Mabes akan bisa secara langsung bisa memberikan keterangan.
Atau kalau akses seperti yang tadi.
Disebutkan Mas Arief tadi tidak bisa.
Mudah-mudahan dengan ini bisa.
Kalau sampai tidak bisa, saya mewakafkan diri untuk mendampingi Anda untuk melakukan tugas-tugas apa yang perlu Anda lakukan.
Sehingga kita tidak perlu menunggu lagi.
Karena itu hak konstitusional.
Mestinya kepolisian tanpa harus diinstruksikan itu memberikan ruang.
Memberikan kesempatan kepada tim kuasa hukum.
Untuk kemudian masuk, bisa mengakses kawan-kawan.
Ini sudah jaminan konstitusional.
Tidak perlu kemudian menunggu Anda.
Bukan, bukan, bukan.
Karena Anda tadi mengatakan bahwa tidak mendapat akses.
Maka saya informasikan pukul 17 lewat 15 menit tadi.
Itu mereka sudah siapkan.
Mereka membuka ruang itu untuk dikomunikasikan atau lain-lain.
Karena tentu ini tidak menjadi kompetensi yang bisa saya mengakses langsung.
Baik secara pribadi.
Karena saya harus mengatakan ini menjadi bagian yang tidak terpisahkan dari kerja-kerja.
Yang ditangani langsung oleh polisi, kepolisian.
Polda Metro maupun Mabes.
Kalau Mas Arief menganggap bahwa itu bagian yang harus untuk dilakukan sebagai pengacara.
Atau sebagai kuasa hukum, monggo.
Ya, baik. Karena.
Karena saya kan tidak.
Tapi karena Anda bilang tidak mendapatkan akses, maka saya menawarkan diri.
Tapi kalau Anda tidak perlu, alhamdulillah.
Bukan tidak perlu, tetapi ini sebetulnya kewajiban undang-undang yang mestinya dilaksanakan oleh pihak kepolisian.
ya karena kewajiban undang undang itulah
Pikir eksekutif harusnya kemudian memberikan peringatan ketika itu dilanggar.
Undang itulah maka langsung kalau begitu.
Semua orang tahu ada tunduk dan pada ketentuan undang-undang.
Karena Arief sejak awal mengatakan bahwa tidak mendapatkan akses, tidak mendapat ruang, maka saya menjelaskan itu.
Kita nanti bisa lihat perkembangan.
Mungkin Mas Arief juga bisa langsung mengontak teman temannya yang saat ini berada di lapangan.
Bisa langsung mengecek ke Polda Metro Jaya.
Apakah akses untuk LBH sudah kemudian diberikan?
Mumpung sekarang kita masih bersama dengan.
Hari ini belum, Pak Ngabalin.
Sampai malam ini?
Sampai hari ini.
Sampai saya live di sini.
Itu teman-teman belum bisa mengakses informasi mengenai siapa nama-nama yang ditangkap.
Siapa yang nama-nama yang kemudian menjadi tersangka dan seterusnya.
Tahan dulu, Pak Ngabalin silahkan.
Saya menginformasikan kepada Anda tentang informasi terakhir yang saya peroleh. Ya.
Barusan ini saya berhenti di jalan ini.
Saya mewawancara di udara ini.
Saya berhenti di jalan karena tadi saya baru dari Mabes Polri.
Per 25 menit yang lalu.
Jadi kalau ada data update seperti ini kemudian saya informasikan kepada Anda.
Dan Anda tidak perlu dengan informasi saya, monggo.
Tapi saya berkewajiban untuk menyampaikan kepada publik.
Sama satu lagi Pak Ngabalin.
Ini ada persoalan serius mengenai.
Represivitas dari aparat kepolisian ketika menangani aksi-aksi di berbagai daerah.
Tidak hanya di Jakarta, tapi di daerah-daerah lain hampir semuanya rusuh.
Dan kemudian ada kekerasan, ada tindakan represif dari kepolisian.
Jadi pendekatan represif itu dilakukan.
Dan yang menarik juga catatan kami.
Teman-teman jurnalis itu juga dihambat untuk kerja kerja jurnalistiknya.
Dan dihalang-halangi ketika mereka melaksanakan.

Ini jadi catatan serius yang saya pikir harus menjadi perhatian.
Dan saya kira ada satu tambahan lagi bahwa.
Persoalan hari ini bukan hanya sebetulnya terjadi karena.
Demo kemarin yang kebetulan Hari Tani ya.
Tapi juga persoalan semakin menguatnya ketidakpercayaan masyarakat terhadap pemerintah dan DPR.
Saya kira ini harus jadi catatan.
Pasca, terlebih lagi pasca.
Pemerintah dan juga DPR itu kemudian mengesahkan ini ya, undang-undang KPK.
Kemudian seleksi capim KPK yang begitu cepat dan kemudian seolah-olah ingin kebut-kebutan.
Juga RUU yang lain.
Nah, saya kira ini juga harus menjadi ini ya perhatian dari pemerintah ya mengenai tuntutan teman-teman mahasiswa.
oke pak ngabalin silakan

Kompetensi Anda sebagai Komnas HAM.

Sebagai tim kuasa hukum LBH.
Maka yang paling penting untuk harus Anda lakukan itu adalah semua pernyataan-pernyataan itu.
Sampaikan kepada kepolisian yang tadi saya sebut di Polda maupun di Mabes.
Bahwa hari ini Anda punya prediksi terhadap ketidakpercayaan masyarakat dan lain-lain.
Itu nanti urusan lagi.
Itu urusan politik yang menurut saya.

itu urusan politik yang menurut saya
Di wilayah itu.
Karena saya ingin mengatakan bahwa apa yang menjadi demonstrasi hari ini.
Semua yang dianggap bagus oleh DPR maupun dengan pemerintah terhadap pembahasan rancangan undang-undang itu.
Selesai itu barang.
Apalagi yang menjadi masalahnya?
Selesai itu barang, Elang silakan.
Kalau saya itu barang, Pak. Ah.
Ya, jadi kalau hari ini dianggap itu belum selesai.
Maka saya mau katakan bahwa pada waktu saya di Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Benar, kadang kita menganggap itu sudah benar.
Begitu juga dengan pemerintah.
Tapi ketika masyarakat menganggap ada pasal dan ayat yang masih kontroversial dan memiliki resistensi di tengah-tengah masyarakat.
Itulah yang menjadi sikap Bapak Presiden untuk meminta kepada DPR ditunda.
Sekarang sudah ditunda itu barang.
Bapak tahu saya sudah berapa kali UI meminta penundaan RKUHP?
Sudah dua kali, Pak.
Tahun lalu UI yang di.
Waktu itu saya sebagai Wakil Kepala Departemen Kajian dan Aksi Strategis BEM FHUI.
Kita mengorganisir demo juga pada bulan Agustus.
Waktu itu kita membuat sebuah kajian.
Dan yang paling kami kecewakan di sini bukan karena bahwa RKUHP muncul lagi.
Mahasiswa sepakat bahwa kita perlu RKUHP.
Tapi yang kita tidak ingin adalah RKUHP yang bermasalah.
Kita juga tahu bahwa RKUHP kita peninggalan Belanda.
Yang jadi paling lucu adalah ketika pemerintah seakan-akan mengakomodasi perspektif masyarakat.
Tetapi pada 2018 kita melakukan keberatan terhadap RKUHP, oke ditunda.
dan sekarang ketika isu rkuhp muncul lagi
Dan sekarang ketika isu
KUHP muncul lagi, ditunda lagi.
Tapi yang paling kita sayangkan adalah draft pada 2018 dan 2019 masih memuat pasal-pasal bermasalah yang hampir sama.
Hanya perubahan diksi sedikit saja.
Jadi baru bisa kita nyatakan ini benar-benar mengakomodasi keinginan masyarakat ketika oke, pemerintah menarik draft RKUHP kembali.
Melakukan pengkajian kembali.
Penundaan itu belum cukup menurut Anda, Elang?
Penundaan akan terus ditunda.
Tapi ketika substansi rancangan KUHP-nya masih memuat pasal-pasal merendahkan martabat presiden.
Merendahkan martabat pejabat negara, pasal penghinaan.
Kita akan terus-terusan begini, Pak.
Oke, Pak Ngabalin silakan.
Ya, saya kalau berdebat tentang kontennya.
Saya tidak tahu apakah Elang sudah membaca draft yang terakhir dibikin, kemudian.
Disiapkan ini atau tidak.
Begini, saya menawarkan begini.
Saya menawarkan gagasan yang paling penting begini.
Nanti kalau memungkinkan ya.
Insya Allah saya dan kawan-kawan menyiapkan bahan dan materi yang kami paham dari konsep pemerintah.
Terhadap pasal dan ayat-ayat yang menurut Elang dan kawan-kawan itu bermasalah.
Cari ruang dan tempat di tengah yang lebih
Sentral.
Kita duduk bahas itu barang.
Karena budaya intelektual itu penting untuk kita duduk berdiskusi.
Penting untuk kita duduk berdialog.
Penting untuk mengembangkan kemampuan intellectual knowledge sebagai orang-orang kampus itu.
Dengan melihat pasal mana yang Elang bilang bermasalah.
Saya tidak mengkhawatirkan kemampuan dan kapasitas adik-adikku, tetapi.
Jangan-jangan draft ini belum dibaca.
Sudah dibaca Pak Ngabalin.
Kapan paling memungkinkan itu akan terjadi?
Duduk bersama dengan teman-teman mahasiswa membuka draft itu. Mulai dari besok.
Mulai dari besok.
Mulai dari besok sampai dengan kapan mahasiswa mau, saya siap. Aksesnya ke mana?
Kepada saya Ali Mukhtar Ngabalin.
Jangan hanya mahasiswa, Pak Ngabalin.
Jangan hanya mahasiswa.
Tapi juga akademisi, masyarakat sipil yang lain.
Yang terdampak pada KUHP ini.
Duduk bersama di mana itu kira-kira?
Kalau kami yang siapkan tempat nanti salah.
Kalau mahasiswa mau siapkan tempat, kami yang bisa memfasilitasi.
Di kampus monggo, di tempat netral monggo.
Kami juga bersedia menjadi moderatornya kalau begitu, Pak Ngabalin.
Jika memang berdialog ya.
Jika memang membuka ruang dialog.
Pak Ngabalin, tolong masih bersama kami.
Tapi saya harus melihat situasi terkini dulu.
Ada keributan kembali terjadi di sana.
Sudah ada rekan kami koresponden Iwan.
Iwan, seperti apa situasinya, Iwan?
Ya baik, terima kasih Putri.
Dan untuk saat ini situasinya sebenarnya agak sedikit mereda dibandingkan pada sebelumnya.
Tapi walaupun demikian, lemparan-lemparan sporadis ataupun tembakan petasan dan bom molotov juga masih terus terjadi.
Utamanya yang saat ini terjadi adalah di bawah flyover Selipi ini ada Jalan Pejompongan.
Jadi warga banyak terkonsentrasi di Jalan Pejompongan tersebut.
Dan kemudian melakukan pelemparan dan provokasi kepada aparat kepolisian.
Mereka melemparkan petasan, batu, dan juga bom molotov.
Selain itu, aparat massa juga terkonsentrasi di ujung flyover Slipi ini.
Yang tepat berada di perempatan Selipi.
Jadi posisi aparat keamanan ataupun kami di sini sebenarnya agak sedikit terkepung begitu.
Tetapi polisi sampai saat ini juga masih tetap bertahan di sini.
Dan tidak melakukan untuk melakukan kegiatan untuk membubarkan massa begitu.
Mereka hanya sesekali menembakkan gas air mata.
Jadi ketika massa melempari polisi kemudian dibalas dengan tembakan gas air mata.
Dan polisi tidak melakukan penghalauan atau penangkapan terhadap massa yang melakukan provokasi itu.
Dan sampai saat ini juga kondisi tol dalam kota masih tetap ditutup untuk kedua jalurnya.
Dan seperti terlihat di belakang saya keduanya masih sepi begitu, Putri.
Ya, Iwan, artinya sudah sejak sore tadi selepas maghrib ketika Anda pertama kali menginformasikan kepada saya sekitar pukul 7 malam tadi.
Massa yang berada di sana yang berhadapan dengan polisi sudah tidak lagi murni massa yang berunjuk rasa sebelumnya di gedung DPR ya?
Sudah bercampur kemudian dengan warga di sekitar Slipi?
Kemungkinan besar begitu, Putri.
Karena ketika siang hari kami melakukan peliputan aksi unjuk rasa mahasiswa SMP dan SMA yang melakukan aksi unjuk rasa itu jumlahnya hanya sekitar

Dan itu masanya sekitar, kalau kami memperkirakan ada sekitar 500 masa.
Dan kemudian pada saat yang bersamaan juga di kawasan Selipi, di kawasan Petamburan Selipi.
Ini juga terjadi kericuhan juga yang masanya juga yang kami perkirakan sekitar 500 orang.
Dengan demikian kami sendiri bisa menyimpulkan bahwa memang masa yang tadinya siswa SMP dan SMA melakukan aksi unjuk rasa.
Dan kemudian ada beberapa puluh yang diamankan oleh kepolisian dan sisanya melarikan diri.
Itu massa tersebut kemudian bercampur dengan massa-massa yang ada di sekitaran gedung DPR Senayan ini.
Seperti misalnya Petamburan, Pecampuran, dan juga di kawasan Slipi. Begitu Putri.
Dan kami tanyakan juga kepada pihak kepolisian.
Mereka juga menduga hal yang sama begitu, Putri.
Iwan, tadi sekitar pukul 7 masih banyak polisi yang berada di belakang Anda.
Berada di atas flyover, ke mana sekarang polisi bergerak? Apakah melakukan penyisiran?
Sampai saat ini polisi memang tidak melakukan penyisiran ataupun melakukan penghalauan.
Atau berhadapan langsung dengan masyarakat. Polisi hanya melakukan penjagaan barikade.
Begitu juga dengan water cannon.
Cannon dan kendaraan taktis lainnya, mereka hanya melakukan barikade saja.
Dan tidak bergerak untuk menghalau massa atau memecah konsentrasi massa.
oke iwan apa yang terjadi di belakang anda sekarang
Sampai saat ini posisi mereka pun hanya tetap bertahan melakukan penghimbauan-himbauan kepada masyarakat.
Untuk segera mengakhiri aksi kericuhan ini, Putri.
Apa yang terjadi, mungkin bisa Anda jelaskan apa yang terjadi di belakang Anda sekarang, Iwan?
Ini tampaknya kepolisian sedang bersiaga, tadi mereka baru saja melakukan istirahat.

Dan saat ini karena memang konsentrasi massa di ujung jalan flyover ini cukup kuat begitu dan cukup banyak.
Dan mereka kerap kali melakukan provokasi, melakukan pelemparan dengan petasan.
Dan juga tadi kami melihat ada juga bom molotov yang dilempar kepada polisi.
Dan tampaknya mereka saat ini sudah bersiaga lagi.
Walaupun kami sendiri belum mengetahui dengan pasti apakah mereka akan melakukan penghalauan atau tidak.
Sejauh ini polisi tidak melakukan penghalauan, bahkan tidak melakukan penyemprotan dengan water cannon begitu.
Dan hanya melakukan sekali melakukan tembakan gas air mata.
Oke, baik. Konsentrasi massa masih cukup banyak di sana.
Iwan, tetap berhati-hati, kami akan kembali lagi menghubungi Anda nanti.
Saya harus kepada teman-teman yang berada di studio dulu.
Lang, sudah ada kemudian tawaran tadi dari Pak Ngabalin, apakah kemudian tentu tawaran itu akan diambil oleh teman-teman UI untuk duduk berdialog dan membahas ini?
Semua? Saya rasa tidak cukup UI saja sih, Pak.
Oke, iya, dan juga teman-teman lain.
Sebaiknya, dan tidak hanya mahasiswa saja, kita
Dan saya juga masih mempertanyakan sih apabila kita mau membawa let's say akademisi.
Karena di UI saja ada 160, sekitar 160 akademisi yang menolak undang-undang KPK dan tetap diketok.
Ketika kita bahas bahwa kita menghormati keilmuan, kita menghormati kampus dalam pembuatan undang-undang, lokasinya di mana sekarang?
Tapi tentunya masih terbuka ruang berdialog tidak sih sebenarnya dari teman-teman mahasiswa dan teman-teman masyarakat sipil?
Ya, saya pikir standingnya adalah substansi ya.
Ketika substansi yang ada dalam rancangan undang-undang yang disusun oleh DPR maupun Presiden itu mengancam demokrasi, itu mengkhianati amanat reformasi.
Ya, bagaimana kita kemudian bisa berdialog?
Ya, kita tentu menginginkan ya rancangan undang-undang itu rancangan undang-undang yang memang dibutuhkan oleh masyarakat.
Tidak kemudian mengatakan memperkuat KPK, tetapi faktanya melemahkan KPK. Ya kan?
Kemudian mengatakan bahwa rancangan undang-undang KUHP ini meninggalkan warisan kolonial, tapi pasal-pasalnya lebih kolonial dari pasal-pasal KUHP peninggalan Belanda.
Ini kan persoalan.
Sehingga RUU RUU yang lain seperti sekarang yang disiapkan oleh pemerintah dan juga DPR untuk disahkan kemarin ya, yang katanya kemudian ditunda, seperti RUU pertanahan.
Yang itu bisa memberikan peluang kepada investor.
Untuk menguasai tanah sampai 90 tahun, orang yang menolak digusur itu bisa dipidana, atau undang-undang yang lain misalkan.
Rancangan undang-undang Minerba atau undang-undang sumber daya air yang ini melanggar putusan Mahkamah Konstitusi tentang undang-undang sumber daya air.
Itu juga tetap saja disahkan.
Saya kira kuncinya adalah ketika rancangan undang undang itu.
Bertentangan dengan konstitusi, mengancam demokrasi kita, kebebasan sipil, dan juga mengkhianati amanat reformasi, pasti ditolak oleh kawan-kawan.
Oke, tapi masih ada ruang dialog itu tidak?
Ruang dialog itu memang kewajiban undang-undang.
Undang-undang ini kan produk rakyat, mestinya seperti itu, dan lahir untuk menjawab persoalan-persoalan rakyat, kebutuhan masyarakat.
Bukan untuk justru menguntungkan kelompok tertentu.
Oligarki, pengusaha, investasi seperti yang hari ini kemudian selalu didengung-dengungkan.
Jadi harapan masyarakat dan saya pikir teman-teman mahasiswa juga demikian dan seluruh rakyat Indonesia adalah.
Rancangan undang undangnya ini partisipatif sesuai dengan amanat pembentukan peraturan perundang undangan.
undang undang dua belas tahun dua ribu sebelas
Yang mana kita tidak melihat itu dalam beberapa pekan ini.
Kita melihat DPR dan Presiden itu seolah olah kebut kebutan.
Kemudian adu cepat jadi pembalap gitu.
Ketika mau membuat sebuah undang-undang yang ini dampaknya bukan untuk mereka saja, dampaknya untuk seluruh rakyat Indonesia.
Begitu, Mbak Putri.
Baik, Pak Ngabalin.
Pak Ngabalin, saya penasaran sebenarnya ada tidak sih kekhawatiran dari pemerintah sekarang melihat gelombang unjuk rasa yang terjadi ini?
Ya, kalau gelombang, kan dari awal saya bilang, demonstrasi itu adalah hak konstitusional yang dilakukan oleh siapa saja.
Tidak saja mahasiswa, tapi siapa saja boleh.
Terkait dengan apa?
Terkait dengan mungkin poin-poin yang tadi dikemukakan oleh Arief atau mungkin juga Elang terkait dengan aspirasi-aspirasi yang dianggap quote and quote itu masih bermasalah.
Mengancam demokrasi, tidak memberikan aspirasi dari masyarakat dan lain-lain.
Monggo, mana yang dinilai, mana yang dianggap, itulah yang saya katakan tadi, kita boleh duduk kembali.
Duduk silakan dari pemerintah ya, karena ini adalah draft rancangan undang-undang yang dipersiapkan oleh pemerintah.
Tapi saya ingin katakan bahwa rancangan undang-undang ini tidak ujuk-ujuk datang kemudian dilemparkan ke DPR, tidak.
Rancangan undang-undang ini dibahas lebih dari 4 tahun.
Jauh sebelumnya, pada waktu saya jadi DPR juga kita sudah bahas ini mengenai rancangan kitab undang-undang hukum pidana yang belum terselesai dalam sepanjang sejarah Republik Indonesia.
Jadi maksud saya, kita ini kan generasi baru, ya.
Saya sudah 50 sekian, tidak masuk lagi di usia-usia Arief sama Mas Elang.
Tapi saya mau bahwa generasi kita akan datang itu paling tidak akan bisa mendapatkan manfaat tersendiri dari generasi yang tidak pernah mengalami kehidupan tentang persoalan ini.
Itu makanya saya mau katakan bahwa kalau hari ini ada yang dijadikan permasalahan yang dilihat baik oleh Elang maupun Arief terkait dengan pembahasan rancangan undang-undang ini, Presiden Republik Indonesia Joko Widodo telah menyampaikan ada ruang untuk pemerintah dan DPR.
Ada pemerintah dengan masyarakat, dengan mahasiswa, dengan pegiat masalah-masalah sosial, hukum, dan lain-lain.
Mari kita duduk. Kita duduk membuat satu tradisi baru untuk membicarakan hal-hal mana yang disebutkan oleh kontroversi terkait dengan tidak berpihak kepada demokrasi dan mengancam masa depan demokrasi dan lain-lain.
Oke, karena semestinya memang undang-undang yang untuk generasi yang akan datang dirumuskan dan berasal dari pikiran teman-teman generasi yang akan datang itu. Gitu ya, Pak Ngabalin ya?
Putri, saya kasih satu kalimat terakhir. Oke.
Dalam Undang-Undang 12 tahun 2011 tentang tata cara penyusunan pembuatan perundang-undangan itu diatur tentang sosialisasi dari kampus ke kampus, dari masyarakat ke masyarakat, dari profesor ke profesor, dari seluruh ilmuwan di negeri ini.
Itu undang-undang memerintahkan untuk melakukan itu. RDPU dari satu waktu ke waktu dan seterusnya.
Undang-undang KPK kami belum dapat, Bung.
Itu sebabnya urusan ini bukan urusan ujuk-ujuk, bukan urusan lomba-lombaan, bukan urusan menang-menangan.
Oke. Gitu. Jadi maksud Anda ketika sosialisasi ini tidak tersampaikan kepada teman-teman yang kemarin berunjuk rasa, itu tidak ada hubungannya dengan pemerintah atau bagaimana? Saya ingin konfirmasi saja.
Bukan, bukan, bukan begitu pengertiannya. Saya mau menjawab bahwa undang-undang ini, rancangan ini, draft ini bukan ujuk-ujuk.
Kemudian muncul ujuk-ujuk, kemudian lomba-lombaan dengan DPR. Bukan. Itu menurut saya adalah narasi dan diksi yang harus diluruskan agar publik ini tidak.
Kalau undang-undang KPK gimana Pak Ngabalin? Terbius dalam persoalan ini.
Kalau undang-undang KPK bagaimana? Ada sosialisasinya?
Ya, kalau ditanya itu rancangan undang-undangnya adalah hak inisiatif DPR.
DPR yang melakukan sosialisasi.
Dan itu sudah berkali-kali. Kalau draft rancangan undang-undang KPK sudah diputuskan, sudah diketok palu, maka ketentuan hukum perundang-undangan dan tata negara mengajarkan bahwa setiap orang yang setelah keputusan itu kemudian mana?
Hari ini sekarang kita sedang menunggu nomor penetapan undang-undang KPK.
Ya, baik, baik, baik. Pak Ngabalin, terima kasih banyak sudah bergabung malam hari ini.
Terima kasih, Lang. Iya.
Terima kasih. Mohon maaf teman-teman, saya potong waktunya terbatas. Saya ke Elang terakhir. Apakah masih akan melakukan aksi?
Kemarin Nailender di Yogyakarta mengatakan aksi Gejayan Memanggil bukan yang pertama. Akan ada aksi lanjutan. Bagaimana teman-teman BEM UI?
Oke, kita akan konsolidasikan lebih lanjut. Dan apabila tadi seperti saya bahas, idealnya bahwa partisipasi mahasiswa, publik, kawan-kawan masyarakat sipil itu bukan ketika hanya mahasiswa melakukan demo.
Buruh melakukan demo, harusnya kita tidak perlu melakukan itu. Bos saya sudah bisa masuk untuk ngobrol di situ. Pertama itu. Kedua, bahwa jangan sampai penundaan ini hanya gimmick saja. Kita ngelihat undang-undang KPK.
Hanya untuk menenangkan massa menurut Anda?
Yes. Undang-undang KPK kemarin dalam pembentukannya ada 4 poin penolakan Jokowi dan kita nilai itu hanya gimmick saja. Saya harap ini RKUHP, Undang-Undang Pertanahan, SDA dan yang lainnya itu penundaannya tidak hanya gimmick saja.
Terutama RKUHP, yang kita harapkan di sini ada pencabutan draft, pengkajian kembali sehingga nggak kejadian nih kayak gini nih.
Oke, karena bagaimanapun memang sejak sampai kemarin saya mengonfirmasi kepada DPR tidak ada batasan waktu ditundanya sampai kapan, karena bagaimanapun DPR masih mempunyai dua kali paripurna sampai tanggal 30 September. Masih akan mengawal itu, teman-teman?
Pengawalan tentu, soal aksi nanti kita akan konsolidasikan lagi.
Baik, Elang terima kasih. Mas Arief terima kasih banyak sudah bergabung malam hari ini. Semoga bisa segera mendapatkan akses.
Dan bisa segera memberikan pendampingan pada teman-teman mahasiswa.
Dan Breaking News CNN Indonesia masih akan berlanjut setelah jeda. Tetap bersama kami.
Terima kasih. CNN Indonesia Breaking News.